Dan informasi pertama, Minggu siang kondisi lalu lintas dari arah Kota Tegal untuk menuju persimpangan tol Brebes Timur terpantau lebih lengang jika dibandingkan dengan kemarin siang.
Walaupun demikian, pihak kepolisian menerapkan kontraflow dari arah kota Tegal menuju persimpangan tol Brebes Timur sejak pagi tadi.
Lajur kendaraan yang masuk ke tol Brebes Timur pun terpantau lebih sedikit.